Seorang penari hadir memeriahkan hari ulang tahun Taman Mini Indonesia Indah ke-41 pada Minggu sore.
Nah, mereka ini mempertunjukkan tarian kolosal Aceh yang namanya Ratoh Jaro.
Siswi sejabodetabek mempertunjukkan kekompakan gerakan tari cepat, yaitu tari Rato Jaro.
Sebuah tari kolosal yang berasal dari Aceh.
Pertunjukan tari berdurasi 10 menit ini merupakan bagian dari perayaan ulang tahun Taman Mini Indonesia Indah ke-45.
Penampilan massal penari Ratoh Jaroe di lapangan Tugu Api Pancasila kali ini juga berhasil memecahkan rekor muri.
Kemeriahan tari.
Ratoh Jaroe mendapat respon positif dari pengunjung.
Setidaknya ada sekitar 35 ribu pengunjung yang memadati Taman Mini kali ini.
Selain untuk mengenalkan salah satu budaya Aceh kepada masyarakat,
Penampilan Tari Ratoh Jaroe juga dalam rangka mengangkat dan melestarikan budaya di provinsi paling barat Indonesia.
Indrayani Laksmi.